Komunitas penghobi kostum dan topeng atau cosplay di Surabaya mulai berekspansi lebih kreatif.
Selain menjadi hiburan menarik dalam sejumlah pesta, komunitas ini juga pandai berakting dan membuat anak-anak terhibur.
Banyaknya tokoh fiksi dalam sejumlah film superhero seperti yang diproduksi Marvel Incorporated.
Dalam sejumlah karya filmnya, kian menjadi inspirasi bisnis sendiri bagi para komunitas pecinta cosplay di Surabaya.
Ya, selain bisa menyalurkan hobi, ternyata hobi mereka juga bisa menghasilkan penghasilan yang cukup menggiurkan.
Dengan bekerja sama dengan salah satu event organizer jasa pesta, para pecinta superhero ini juga bisa menjadi bagian hiburan utama dalam pesta maupun acara anak-anak.
Beragam kostum karakter superhero mulai dari Iron Man, Hulk, Batman, Captain America, Robot, Gundam.
Hingga Catwoman menghibur penonton dengan memperagakan drama koreografi superhero Marvel layaknya adegan aksi di film sungguhan.
Aksi superhero ini pun sontak mengundang decak kagum anak-anak.
Pakai baju superhero dalam acara apa ini?
Ulang tahun ya?
Ulang tahunnya siapa?
Senang ya pakai pakaian ini?
Senang pakai pakaian ini?
Pesta ulang tahun yang selama ini hanya potong kue.
Dan makan-makan menjadi semakin meriah dengan akting para pecinta cosplay.
Bahkan mereka merasa tak rugi meski harus merogoh kocek hingga puluhan juta rupiah.
Meski masih terbilang asing dalam agenda pesta, namun para komunitas cosplay ini cukup atraktif dalam memerankan aksinya.
Apalagi mereka juga menggelar game dan berinteraksi langsung dengan para pengunjung.
sehingga membuat suasana yang lebih menarik
Makin meriah.
Lukman Rozak, Surabaya.